Ya ampun, Bapak ke mana aja?
Orang-orang di sini udah pada jual tanah mereka.
Mereka tuh takut sama penunggu rumah pohon ini.
Hei, kalian jangan ke mana-mana omongannya.
Ngalor ngidul, jangan membelokkan fakta yang sudah ada.
Kalian harus minta maaf.
Eh, seru banget ya, Li.
Kalau kita bisa sering-sering gowes kayak gini.
Iya, refreshing murah meriah.
Biar badan kita sehat.
Bapak yang asik.
Ada mah makan dulu.
Eh, iya tuh, ada rumah pohon di sana.
Mau nggak kalau kita ke sana aja?
Oh iya, sekalian kita adu cepet aja.
Siapa yang duluan dia yang menang.
Ya, kapan makannya?
Wow, cantik banget.
Yuk, ke atas.

Wow. Ayo.

Baru nyampe disuruh naik ke atas.

Wah, banyak banget mainannya.
Kayaknya yang tinggal di sini cewek deh.
Emang ada yang tinggal di sini?
Kirain cuma buat tempat mainan doang.
loro nyampe disuruh naik ke atas
Jangan sendiri.
Kak, di rumah pohon ini ada bulu-bulu.
Iya, Rafa, jangan mancing-mancing deh.
Kalau lagi lapar, aku suka sensi.
Maaf Kak, saya dan teman-teman saya lagi main di atas.
Main ke tempat orang nggak bilang permisi dulu.
Emang ini rumah pohon kakak berdua?
Dengar ya, kami berdua ini udah lama tinggal dekat sini.
Dan gak ada yang berani main seenaknya.
Emangnya rumah pohon ini punya kakak berdua?
Kayaknya nggak ada yang punya deh.
Aku pengen nolongin, tapi badannya gede-gede.
Kamu panggilin teman-teman yang ada di atas.
Suruh turun ke bawah.
Dan cepat tinggalkan tempat ini sekarang juga.
Jangan mancing-mancing emosi kami ya.
Kami akan bikin kalian nyesal.
Waduh, nanaonan ini barudak.
Udah pada jadi jagoan di sini ya?
Bandel banget pakai ngebully-ngebully segala.
Eh, kalian tahu?
Rumah pohon ini bukan milik kalian saja.
Ini adalah milik warga.
Jadi tidak boleh kalian itu memonopoli kepemilikan rumah pohon ini.
Tujuan kami kan baik.
Kami nggak mau mereka ketemu sama penunggu rumah pohon ini.
Kami berdua ini ngusir mereka supaya mereka nggak digangguin.
Sama penunggu rumah pohon ini.
Jadi rumah ini teh ada penunggunya?
Jadi muringkak gini.
Pak RT percaya aja.
Berarti penakut sih.
Ali bilang Pak RT penakut.
iya prt yang takut

Takut.
Oh!
Masa Pak RT penakut?
Ya ampun, Bapak.
Ke mana aja orang-orang di sini?
Udah pada jual tanah mereka.
Mereka tuh takut sama penunggu rumah pohon ini.
Hei, kalian jangan ke mana-mana omongannya.
Jangan membelokkan fakta yang sudah ada.
Kalian harus minta maaf.
nggak boleh begitu
Bangga deh sama ayah.
Karena ayah udah belain yang benar.
Ayahnya siapa dulu dong, ya kan?
Cuman satu ayah kayak gini.
Liwat tadi ya.
Hah? Tuh kan.
Dia takut ya?
Masa ayah takut?
Oh, ayah mah nggak takut lah RT.
Ayah itu cuma mau ngajak kalian lomba cepet-cepetan.
Ya, ketinggalan.
Ali sama Rafa dari mana?
Mi, tau nggak?
Tadi kita habis ke rumah pohon yang deket taman.
Rumah pohon yang deket taman.
Abis itu Rafa nemu kotak yang bagus.
Habis itu lagunya juga enak didengerin.
Aku suka banget deh.